Gara-gara alarm tanda kereta datang tidak berbunyi.
Seorang ibu pengendara motor bersama dua orang anaknya.
Ditabrak kereta api di perlintasan tanpa palang pintu di Probolinggo.
Akibat kejadian itu, sang ibu tewas di tempat.
Sementara dua anaknya luka parah.
Jenazah Mafiro, warga desa Kerpangan,
Kecamatan Leces, Probolinggo,
Tiba di kamar mayat Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh.
Korban dibawa dari lokasi kejadian.
Di perlintasan kereta api tanpa palang pintu.
Di Desa Celarak, Kecamatan Leces.
Korban yang mengendarai motor bersama dua anaknya.
Ditabrak kereta api Sri Tanjung jurusan Banyuwangi, Surabaya.
Yang melintas di perlintasan tersebut.
Mahfiro langsung tewas seketika.
Sedangkan dua anaknya terluka parah.
Saksi mata menduga korban tidak tahu ada kereta melintas.
Karena alarm penanda kereta datang di perlintasan mati.
Tabrak apa itu, Pak?
Kereta api ya.
Ya, tapi.
Itu mau ke mana?
Anu, jemput tidak sekolah.
Jemput anak sekolah. Iya.
Mungkin alarmnya kereta itu nggak hidup.
Nggak tahu, mungkin ada kereta nerobos gitu.
Selama ini warga sekitar memang mengandalkan alarm.
Di sejumlah perlintasan yang tidak berpalang pintu.
Kondisi itu tetap saja berbahaya.
Karena tanpa palang pintu.
Warga yang melintas tidak tahu apakah ada kereta datang atau tidak.